Imbas dari masih ditutupnya tempat pembuangan akhir atau TPA Sarimukti akibat kebakaran,
Sampah di sejumlah tempat pembuangan sementara termasuk di beberapa trotoar di Kota Bandung menumpuk.
Untuk mengurangi sampah, beberapa daerah di Bandung sesungguhnya sudah mengelola sampah rumah tangga menjadi produk bermanfaat.
Salah satunya RW 03 Kelurahan Sarijadi, Kecamatan Sukasari, Kota Bandung.
Daerah ini merupakan kawasan bebas sampah.
Menurut Nok Rosmanah, Ketua Kawasan Bebas Sampah RW 03 Sarijadi,
Perharinya, kawasan ini bisa menghasilkan 30 kg sampah organik dari 50 rumah.
Sampah organik inilah yang diolah dan menghasilkan beberapa produk penyubur tanaman dan sayuran.
Seperti ekoenzim, mikroorganik lokal, dan pupuk sampah organik.
Hasil pengolahan sampah organik ini pun terintegrasi dengan Buruan Sae, program pemerintah Kota Bandung.
Program ini adalah konsep ketahanan pangan.
Yang memanfaatkan halaman atau pekarangan menjadi lahan produktif.
Untuk ditanami sayuran atau ternak dan hasilnya bisa dikonsumsi masyarakat sekitar.
Alhamdulillah kami juga dari hasil tanaman itu bisa membagikan ke warga.
Kami sudah membagikan setiap panen itu kepada RT-RT.
Satu kali panen itu walaupun sedikit 5 kilo untuk satu RT atau 7 kilo lah, bagaimana banyaknya RT-nya.
Nah, itu kami bagikan kepada RT-RT secara bergiliran dari hasil panen kami ini.
Hasil panennya apa aja?
Hasil panen ada romaine, ada pakcoy, ada kangkung, itu yang utamanya.
Kalau yang lainnya ya ada tambahan seperti terong, cengek, dan sebagainya.
Enok mengaku meski kawasannya menerima sampah anorganik,
Namun diakuinya tempatnya belum bisa mengolah sampah anorganik sehingga diteruskan ke wilayah lain.
Yang masih berada di kawasan Sarijadi untuk diolah menjadi briket dan dijual ke pabrik batubara.
Selain kawasan Sarijadi, kawasan lain yang mengolah sampahnya secara mandiri dan memiliki potensi ekonomi
Ialah Kampung Jati Baru RW 17, Desa Jati Endah, Kecamatan Cilengkrang, Kabupaten Bandung.
Wilayah ini perharinya mengolah 4 hingga 5 kuintal sampah organik dan anorganik dari 5 RW atau sebanyak 633 kepala keluarga.
Menurut Asep, pengelola sampah Kampung Jatibaru RW 17,
Semua sampah dari mulai aluminium foil, minyak jelantah, plastik, hingga sampah sisa dapur.
Semuanya bisa bermanfaat dengan cara diolah.
Di antaranya ialah sampah aluminium foil yang bisa diolah menjadi gas helium.
Minyak jelantah yang dapat dijadikan sabun.
Sampah organik bisa dijadikan pupuk kompos organik.
Dan rongsokan lain dapat dijual ke pengepul.
Dalam satu kali penjualan bisa menghasilkan nominal rata-rata Rp700.000.
Jadi sampah di sini semuanya bermanfaat, tidak ada sampah yang tidak bermanfaat, sesuai dengan jenis sampahnya.
Jadi sampah ini tidak ada yang keluar lokasi, semua jenis sampah diolah di sini dan beres juga di sini.
Jadi RW 17 itu bisa dikatakan zero waste karena sampahnya tidak ada yang sedikit pun keluar lokasi.
Semuanya sampahnya beres di sini, di lokasi.
Asep mengaku rata-rata dalam sebulan.
Nominal rupiah yang bisa dihasilkan dari semua pengolahan sampah ini bisa menghasilkan 6 hingga 7 juta.
Dengan biaya produksi sekitar Rp1 juta per bulannya.
Selain bernilai ekonomi, pengolahan sampah juga bisa menjadi karya seni.
Sampah residu seperti plastik yang sulit terurai pun bisa dijadikan karya cantik seperti tas, bros, hingga tempat tisu.
Wah, ternyata untuk bikin satu karya dari barang yang gak kepake, dari plastik yang gak kepake,
Ini sulit. Dari tadi saya coba untuk ngikutin bikin bros kayak gini.
Tapi ternyata susah karena ini butuh detail ya dan kesabaran yang pasti ya ibu-ibu ya.
Coba lagi lah ya, yang penting jangan menyerah.
Pengolahan sampah yang dilakukan secara mandiri selain sebagai bentuk tanggung jawab atas konsumsi pribadi,
Juga untuk menjaga lingkungan untuk masa depan yang lebih baik.